Saya tidak mungkin ya kalau Anda tidak berkenaan dengan media sosial, tidak browsing, tidak lihat Facebook ataupun Twitter, apalagi Instagram.
Ada satu nama, Afi Nihaya Faradisa, gadis berusia 19 tahun asal Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang tiba-tiba mendadak viral setelah tulisan-tulisan di dunia maya mengundang pro dan juga kontra netizen.
Ya, saya sempat membaca tulisannya Afi ini yang judulnya kurang lebih warisan.
Ya. Tulisannya sangat bagus, apalagi juga penggunaan kata-kata yang ditulis ya oleh Avi ini sangat istimewa dan dianggap lebih dewasa ketimbang usianya yang masih 19 tahun.
Jadi pemikirannya juga sangat matang gitu.
Nah, hingga kini akun Facebook Avi sudah memiliki lebih dari 316 ribu followers.
Coba kita lihat ya, seperti apa sih sebetulnya kontroversi tulisan dari adik kita bernama Afi.
Mulai dari ancaman fisik sampai bullying. Tapi saya tidak takut. Mengapa? Karena radikalisme dan ekstremisme mulai memasuki bangsa kita.
Dari ranah yang sama sekali tidak kita duga, yakni ranah pendidikan.
Itulah pernyataan yang disampaikan Avi Nihaya Faradisa ketika memotivasi ratusan mahasiswa dalam diskusi kebangsaan di Malang, Jawa Timur.
Siswi SMA Gambiran Banyuwangi ini menjadi perbincangan netizen.
Setelah mengunggah tulisan berjudul Warisan di akun Facebooknya.
Lewat tulisan ini, Afi mengajak seluruh warga negara Indonesia menghayati Pancasila, UUD 45, dan semboyan Bhinneka Tunggal Ika.
Beragam komentar positif membuat Afi menjadi sosok inspiratif.
Salah satu yang berkomentar adalah komposer ternama tanah air, Addie MS.
Bahkan Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas menawarkan beasiswa.
Banyuwangi Cerdas kepada AFI yang bekerja sama dengan beberapa perguruan tinggi negeri.
Memiliki ayah yang bekerja sebagai seorang pedagang kaki lima di sekolah.
Menginspirasi Afi untuk terus memiliki kehidupan yang lebih baik.
Salah satunya lewat pendidikan.
Saya sudah nulis dari lama dan saya udah terlatih untuk menggunakan kalimat-kalimat yang sesederhana mungkin.
Tapi yang memiliki pesan mendalam.
Jadi.
Saya menulis bukan untuk wah anak ini intelek banget, bahasanya sangat tinggi.
Enggak, saya menulis untuk mengekspresikan, bukan untuk membuat terkesan.
Terlepas dari banyaknya pujian, tentu ada saja yang kontra dengan tanggapan yang dituangkan Avi di media sosialnya.
Akun Facebook Avi bahkan sempat dibekukan dan baru bisa kembali diakses pada Kamis 18 Mei 2020.
Hal tersebut tak menyulutkan semangat Afi untuk terus menuangkan gagasannya.
Pada akun media sosial yang baru ia gunakan pada Mei 2016.
Menurutnya, segala perbedaan harus diterima dengan lapang dada agar kita menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Ya, itu tadi ya, Avi kalau kita lihat juga ketika dia menjawab sudah sangat talkative ya, sangat dewasa juga.
Dan pemikirannya sebetulnya juga adalah pemikiran yang sangat brilian menurut.
Dari seorang anak SMA ya yang bisa mencoba mengomentari berbagai peristiwa politik dan juga masalah isu toleransi yang ada di bangsa ini.
Nah, tulisan-tulisan Avi di media sosial memang terkesan berani.
Tidak sedikit yang memberikan tanggapan positif, tetapi juga tentu ada yang negatif.
Apa sebenarnya yang ingin disampaikan Avi lewat tulisan-tulisannya?
Kita simak perbincangan Afi bersama koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma berikut ini.
Ada pro, ada kontra. Kalau pro mungkin kita ya seneng lah ya Gitu. Seneng.
Kamu merasa seperti apa? Ternyata begitu banyak orang yang peduli.
Gitu. Kalau yang pro, saya merasa bahwa saya tidak sendirian.
Kemarin waktu saya di Malang, ada ibu-ibu yang menangis sambil bilang ke saya,
I'm silent majority gitu. Saya adalah mayoritas yang tidak berani bersuara.
Tapi karena ada kamu, kamu menyarankan ini dan saya sangat bersyukur dengan hal itu.
Itu adalah salah satu momen terbaik dalam hidup saya. Oke, artinya apa yang
Kamu pikirin ternyata juga dirasain oleh banyak orang yang selama ini diam gitu ya.
Tapi, nah bagaimana kamu menanggapi mereka yang kontra nih?
Padahal ada juga yang sempat ngancam lah.
Bahkan kemarin juga sempat Facebook kamu juga dilumpuhkan.
Gitu suspend. Ya, menanggapi yang kontra, saya rasa semakin mereka direspon, semakin mereka direspon.
Mereka semakin senang soalnya.
Mengharapkan respon dari saya.
Dan saya stay cool aja. Saya membungkam mereka dengan tindakan saya.
Bukan dengan argumen kontra yang tidak ada ujungnya.
Banyak orang yang akhirnya menjadi korban cyberbullying, nggak kuat, akhirnya dia stres juga.
Mungkin depresi kamu gimana mengatasinya?
Saat di Amerika ada korban cyberbullying yang bunuh diri namanya Amanda Todd.
Itu kalau saya jangan sampai saya mengikuti jejak dia, cukup dia saja.
Sebenarnya orang Indonesia itu suka bully, tapi kalau dibully balik sebenarnya dia tahu kalau itu sakit.
Kalau saya bilang itu kepribadian yang sakit.
Kepribadian yang nggak benar sih.
Terakhir ini sambil kita jalan.
Apa yang ingin kamu sampaikan, harapan kamu apa sebagai anak muda Indonesia?
Kamu punya masa depan yang luar biasa panjang dan cerah.
Apalagi kemampuan menulis kamu, saya harus akui keren banget.
Saya bangga gitu ya. Terima.
Apa yang ingin kamu sampaikan, Afi?
Saya ingin menyampaikan agar orang-orang Indonesia, generasi muda pada khususnya, lebih open minded dan menambah wawasan tiap hari.
Bukan hanya apa yang diajarkan di sekolah, tapi apa yang diajarkan oleh kehidupan itu sendiri.
Cuma itu saja kok, nggak muluk-muluk.
Nggak harus jadi negarawan yang baik, nggak harus jadi warga yang sangat berprestasi.
Tidak membuat masalah saja sudah bagus.
Lebih baik diam daripada berbicara tapi buat masalah gitu.
Oke, Afi, terima kasih sudah mengajarkan kita, saya juga.
Berpikir. Boleh berpikir berbeda, tapi yang penting adalah kita menghargai perbedaan itu. Oke.
Sekali lagi terima kasih Afi, selamat menikmati hari-hari di Jakarta.
Mudah-mudahan menyenangkan ya.
Wah, luar biasa Avi ya. Semoga nanti terus pemikirannya tetap dituangkan dan juga memberikan inspirasi.
Bagi banyak remaja-remaja di Indonesia.
Yang paling penting untuk Afi sendiri, jangan sampai juga nanti berhenti rajin belajar.
Ya kan masih panjang, kemudian nanti kuliah, nanti kan ada yang mau dikasih beasiswa juga begitu ya.
Tetap berprestasi dan memberikan yang terbaik untuk bangsa.
Paling tidak dalam jangka waktu dekat ini saya doakan benar-benar bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Karena impiannya seperti itu.
Ia mau bilang kalau ternyata di Indonesia saat ini kan secara fakta ya, bahwa lebih banyak orang yang akhirnya bersekolah dibandingkan orang yang tidak bersekolah.
Tapi ternyata lebih banyak orang yang gagal dibandingkan orang yang sukses.
Jadi apa yang sekarang ini sedang terjadi?
Jadi itu dia banyak sekali kata-kata pemikiran-pemikiran Afi yang membuka pikiran kita bersama ya soal fakta-fakta yang di Indonesia utamanya.
Ya, dengan follower sebanyak itu, Avi resmi menjadi selebritas.